Kita ke informasi selanjutnya.
Tersisa 4 tersangka yang belum menjalani sidang etik.
Termasuk mantan Kepala Biro Pengamanan Internal.
Brigjen Hendra Kurniawan.
Sidang lanjutan rencananya akan digelar Selasa esok.
Dan kita segera bergabung dengan koresponden CNN Indonesia,
Apakah ada alasan khusus mengapa sidang tidak jadi digelar hari ini?
Dan digeser ke hari Selasa esok.
Ya, halo, selamat siang, Iqbal.
Memang sedianya memang sidang etik untuk dugaan pelanggaran etik.
Dan juga profesi dari Polri sendiri.
Memang rencana akan digelar pada hari Senin ini.
Tapi terus kemudian akhirnya digeser atau diundur.
Menjadi besok hari Selasa tanggal 6 September esok hari.
Dan memang informasi yang kami peroleh dari Kadif Humas Polri.
Yaitu Irjen Pol Deddy Prasetyo sendiri.
Mengatakan bahwa untuk pengunduran ini.
Yang akan nanti dihadirkan di dalam sidang etik.
Yang nanti akan diselenggarakan pada esok hari itu sendiri.
Ada pun juga disampaikan bahwa saya kutip.
Yang disampaikan oleh Deddy Prasetyo.
Mengatakan diundur Senin ada rapat dulu.
Cooling down sambil menyempurnakan tambahan-tambahan berkas.
Nanti Selasa kami akan sidang lagi.
Hari Selasa akan sidang etik terhadap empat orang.
Diketahui masih menunggu giliran untuk menjalani.
Sidang etik dan profesi yang dilakukan oleh.
Di antara itu.
Brigjen Hendra Kurniawan, yaitu Karopaminal.
Div Propam, terus kemudian ada Kombes Agus Nurpatria.
Yaitu Kaden A, Biro Paminal, Div Propam Polri.
Terus kemudian ada AKBP Arif Rahman Arifin.
Dia adalah Wakadeng B, Biro Paminal di Propam Polri.
Kemudian ada AKP Irfan Widianto.
Yang merupakan Kasubdit 1, Subdit 3.
Ditpidum Barreskrim Polri.
Kita ketahui bahwa saat ini pihak kepolisian.
Misalnya sudah.
Ada 7 orang yang sudah ditetapkan.
Menjadi tersangka obstruction of justice.
Atau perintangan atau penghalangan penyidikan.
Dan memang saat ini.
Pihak kepolisian sendiri akan fokus terhadap 7 orang tersebut.
Selain juga tadi empat orang yang tadi saya sebut.
Memang pihak kepolisian sudah melakukan sidang etik.
Terhadap tiga orang.
Di antaranya itu adalah mantan Kadif Propam.
Irjen Paul Verdi Sambo.
Terus kemudian juga ada mantan Kasubdit Baga Ketika.
Prof yaitu Chuck Putranto.
Kompol Chuck Putranto.
Kemudian ada Kasubariksa Bagaketa.
Di mana ketiga-tiganya telah dinyatakan bersalah.
Melanggar kode etik profesi.
Dan telah dikenakan hukuman pemberhentian.
Tidak dengan hormat oleh Polri itu sendiri.
Nah, adapun juga kita ketahui bahwa
Brigjen Hendra Kurniawan.
Yang merupakan Karopaminal Div Propam sendiri.
Dia merupakan bawaan langsung dari Verdi Sambo.
Nah, dia disebut berperan bersama-sama dengan Ferdy Sambo.
Dan juga Kombes Agus Nur.
Satria, dia memerintahkan AKBP Arif Rahman Arifin.
Kompol Chuck Putranto.
Dan Kompol Bayuki Wibowo.
Untuk menghilangkan dan merusak.
Barang bukti CCTV yang ada di rumah dinas.
Irjen Paul Verdi Sambo.
Yang ada di kompleks Polri.
Duren 3 Jakarta Selatan.
Ada pun juga untuk Kombes Agus Nurpatria.
Yang merupakan Kadin A Biro Paminal.
Dia merupakan bawahan dari Hendra Kurniawan.
Dan dia bersama Ferdi.
Dan juga dengan Hendra.
Diduga memerintahkan tiga bawahannya.
Untuk menghilangkan dan merusak.
Terus kemudian AKBP Arif Rahman Arifin.
Dia adalah bawahan dari Hendra Kurniawan.
Dan dia juga menjalankan perintah.
Atasannya untuk menghilangkan dan merusak.
Barang bukti CCTV di rumah dinas.
Verdi Sambo itu sendiri.
Terus kemudian ada AKP Irfan Widianto.
Nah, dia bukan orang yang berasal dari
Tapi merupakan anggota dari Barreskrim Polri.
Tapi memang dia merupakan bawahan Verdi Sambo.
Ketika Ferdy Sambo menjadi
Bareskrim Polri.
Masih akan ditunggu lagi.
Informasi lebih lanjut yang ada pun juga kita ketahui.
Sudah memeriksa 83 anggota polisi.
Terkait adanya dugaan obstruction of justice. 35.
Telah direkomendasikan untuk menjalani.
Sidang etik dan juga profesi.
Dan kita ketahui dari 35 orang tersebut,
Tujuh di antaranya sudah ditetapkan.
Menjadi tersangka untuk.

Saat ini diketahui masih diamankan.
Di tempat khusus dan nantinya.
Akan juga menjalani sidang.
Etik juga dengan dugaan.
Pelanggaran berat, ringan, dan juga sedang.
Ada pun juga Deddy,
Deddy Prasetyo menambahkan.
Bahwa nanti Karowaprov terus akan kerja.
Secara maraton selama 30 hari.
Ke depan untuk melaksanakan sidang.
Etik semua yang terlibat.
Pelanggaran kode etik cluster obstruction.
Of Justice juga di antara 20-an.
Anggotanya untuk menjalani sidang kode.
Etik. Dan pun juga dari 28.
Anggota Polri yang diduga telah terlibat.
Atau melakukan pelanggaran.
Saat menangani kasus pembunuhan.
Brigadir Yosua Huta Barat sendiri.
Nanti apabila mereka bersalah akan dikenakan.
Sanksi yang tegas yaitu.
Terancam juga dan pemberhentian tidak.
Dengan hormat. Begitu, Iqbal.
Baik, Arya Dita Utama, koresponden.
CNN Indonesia. Terima kasih informasinya.